Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso mendatangi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta Selatan.
Kedatangan Sugeng untuk memenuhi panggilan penyidik KPK dan menyerahkan bukti tambahan terkait dugaan gratifikasi.
Yang menyeret nama Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Sugeng Teguh Santoso tiba di gedung Komisi Anti Rasuah Senin pagi untuk memenuhi panggilan penyidik KPK.
Atas laporan dugaan gratifikasi senilai 7 miliar rupiah yang dilakukan Wakil Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Sejumlah bukti juga dibawa Sugeng untuk menguatkan laporannya. Imbas pengaduan Sugeng ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dugaan gratifikasi.
Sugeng dilaporkan balik oleh Yogi Ari Rukmana, asisten pribadi Wakil Menkumham.
Yogi melaporkan Sugeng ke Bareskrim Polri lantaran dinilai telah melakukan pencemaran nama baik.
Saya akan memberikan keterangan sesuai dengan permintaan itu.
Saya berharap pemeriksaan ini bisa membawa pada peningkatan status perkara yang saya laporkan.
Pada dugaan korupsi Wamen EOS.
Pak, terkait laporan balik dari pihak Wamen sendiri, Pak.
Tanggapan Bapak seperti apa, Pak? Ya, menurut saya itu satu langkah yang benar ya, melaporkan pada kepolisian.
Kalau tidak ada yang.
Tapi saya mau tanya, siapa yang melaporkan dan siapa yang dirugikan?
Dan pernyataan mana yang dinilai sebagai pencemaran nama baik.